Pemirsa, puluhan rumah toko yang menyerobot bahu jalan dan saluran air di Pluit, Jakarta Utara dibongkar oleh petugas gabungan.
Tindakan ini dilakukan setelah para pemilik belum membongkar ruko secara mandiri hingga tenggat waktu yang telah ditentukan.
Tugas gabungan dari Pemkot Jakarta Utara, TNI dan juga Polri mendatangi deretan ruko di Kelurahan Pluit, Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu pagi.
Kedatangan mereka untuk membongkar 22 unit ruko yang mencaplok bahu jalan dan juga menutup saluran air.
Sebelumnya, Pemkot Jakarta Utara memberikan waktu selama 4 hari, mulai dari Jumat 19 Mei hingga Selasa 23 Mei bagi pemilik ruko untuk melakukan pembongkaran secara mandiri.
Namun hingga batas waktu yang telah ditentukan, para pemilik ruko belum juga membongkarnya.
Turunkan hari ini sekitar 240, 220 terdiri dari beberapa SKPD terkait, anggotanya tentunya.
Seiring pembongkaran sejumlah ruko yang menyerobot bau jalan dan juga saluran air di kawasan Pluit pada Rabu pagi.
Puluhan pekerja dan pemilik tempat usaha menggeruduk rumah Ketua RT.
Mereka menuding Ketua RT 011 Riang Prasetya sebagai penyebab permasalahan ini.
Ketua RT lah yang melaporkan kasus penyerobotan bau jalan dan saluran air kepada Pemkot Jakarta Utara beberapa pekan lalu.
Menurut pengunjuk rasa, penyerobotan lahan sudah terjadi sejak puluhan tahun lalu, tetapi dibiarkan oleh otoritas tempat.
Akibat pembongkaran ini, para pegawai tempat usaha mengaku untuk sementara waktu tidak dapat bekerja.
Padahal mereka diupah.
Ada kerjaan walaupun gaji seberapa.
Kalau dibongkar gimana? Kalau pemerintah terpaksa bongkar gitu loh.
Ya kan? Tapi ini dengan dibongkar ini abang terdampak gak, Bang?
Terdampak lah, kita mau kasih makan keluarga pakai apa?
Tokonya tutup atau gimana, Bang?
Ya tutup lah.
Ya kita kan kerja dibayar harian.
Bang, tuntutan ke sini apa jadinya?
Tuntutan ke sini kan ini kan usulan dari RT, itu kan.
Kenapa nggak dari awal pembangunan nggak dibongkar gitu loh.
Setelah sekian lama.
Baru ada kayak gini gitu loh.
Kita kan nggak tahu.